Mulai besok aku akan kehilangan kamu selamanya, Riz.
Aku cuma pengen ngajak kamu makan malam.
Ya anggap aja ini makan malam.
Terakhir kita lah, Tan.
Kan besok-besok kita juga nggak mungkin bisa makan malam lagi kan.
Iya, tapi aku pengen istirahat sih, Mas.
Enggak ya Mas, boleh nggak aku pulang aja?
Apa salahnya sih makan malam, Tan?
Aku nggak minta lebih kok. Aku cuma minta makan malam.
Aku turun di sini aja deh, Mas ya.
Mas, berhenti mobilnya, Mas.
Mas, turunin aku, Mas.
Mas Arman, stop mobilnya, Mas Arman.
Aku nggak akan berhentiin ini mobil.
Ya Allah, jadi Mas Arman mau menculikku.
Mas Arman! Mas Arman, hentikan!
Udah beres ya buat malam ini.
Ya udah kalau gitu pada pulang dulu istirahat. Makasih banyak ya. Iya.
Sampai besok. Aduh, pegel juga ya, Mbak. Baik.
Mama telepon Tanti kali ya, kasih tahu.
Semuanya udah beres.
Kok nggak diangkat ya?
Mama coba telepon Tanti tapi nggak diangkat tuh sama dia.
Mungkin dia lagi ribet ngerjain sesuatu kali, Ma.
Tetep nggak diangkat tuh.
Ya mungkin Tanti lagi istirahat kali, Ma.
Udahlah, Mama istirahat juga ya.
Jangan sampai besok sakit.
Besok itu kan hari yang penting untuk mama, untuk kedua anak mama.
Mas Arman, Mas Arman, lepasin aku, Mas.
Kenapa kamu tega ngelakuin ini sama aku?
Mas Arman, lepasin!
mas arman lepasin
Percuma kamu teriak-teriak meronta.
Itu cuma buat ngabisin tenaga kamu.
Kamu gak akan bisa lepas.
Kamu gak akan bisa kabur dari aku.
Kamu ditakdirin untuk aku.
Tuhan nyiptain kamu khusus buat aku.
Gimana kalau aku nggak bisa lepas dari sini?
Gimana dengan pernikahanku besok?

Tis.
pameran di atas
Ngajakin aku ketemu di sini sih?
Kamu lihat deh.
Bintang-bintang itu begitu indah di malam yang sunyi ini.
Besok aku akan nikah sama Andi, Riz.
Dan kamu akan nikah sama aku.
Aku cuma pengen menghabiskan malam terakhir ini bersama kamu.
Dan melupakan semua.
Karena setelah malam ini.
Aku sudah tidak bisa lagi dengan puas menatap wajah kamu.
Karena kamu udah jadi milik orang lain.
Kamu jangan nangis ya. Gak baik.
Melewati malam terakhir dengan air mata.
Mulai besok aku akan kehilangan kamu selamanya, Riz.
Kamu jangan nangis.
Gak baik melewati malam terakhir dengan air mata.
Kalau enggak nanti dia khawatir.
Ya ampun, kamu ngapain aja lama banget angkat telepon aku.
Kamu udah tidur?
Enggak kok, belum tidur.
Tadi habis dari kamar mandi.
Ya oke, gak apa-apa. Aku.
Aku selalu khawatir kalau kamu tuh lama angkat telepon.
Kamu kenapa nelfon sih?
Ada apa-apa sih.
Ya, aku cuma kangen aja sama kamu.
Karena besok kan kita udah menikah.
Dan yang pasti.
Kita berdua udah sah menjadi suami istri.
Kamu apaan sih?
Ri, kamu tau nggak?
Akhirnya apa yang aku ingini selama ini itu besok tercapai.
Kamu akan menjadi istri aku dan aku akan menjadi suami kamu.
Make wish pada saat bintang jatuh itu beneran terjadi, Ri.
Buktinya besok kita akan menikah.
Kamu tuh ngerasain hal yang sama gak sih sama aku?
Pengen cepet-cepet besok gak sih kamu?
Iya, aku juga buru-buru pengen besok.
Percaya sama aku.
Aku pasti akan membahagiakan kamu.
Sekuat dan semampu aku.
Dan aku akan menjadikan kamu.
Istri yang paling bahagia di dunia ini.
Andi, udah dulu ya teleponnya.
Kamu mendingan istirahat deh.
Simpen tenaga buat besok, oke?
Kamu juga istirahat ya.
apa yang harus aku lakuin sekarang
Besok aku menikah dengan orang yang aku cintai.
Pernikahannya.

Sampai jumpa.